Bukan Masida. Aku tidak sabar untuk menghabisi dia. Tunggu, tunggu. Aku akan mengingat wajahnya dulu. Tapi tunggu dulu. Aku akan terawang di mana keberadaannya. Dia sedang

Sejenak dulu sebelum melanjutkan perjalanan. Mahasida, apa kau masih ingat padaku? Tentu saja aku ingat jika pernah bertarung dengan perempuan.

Hah, keras kepala juga tua gila ini.
Jaga Dewa Batara.
Ada yang telah membunuh Lutung Penjaga ini.
Telah terjadi pertarungan di tempat ini.
Jaga Dewa Batara.
Orang itu telah berhasil mencuri mantra.
Pusaka tombak Kujang Gledek.
Aku harus memastikannya.